Jam makan siang sudah berentang.
Saatnya mencari makanan serba kepala ikan.
Sebagai sajian pemadam kelaparan.
Seringkali kita bingung dan buang-buang waktu.
Untuk mikirin makan siang apa menunya yang enak ya.
Tapi kalau di Kota Makassar pilihan menunya beragam.
Ada coto, ada palu basah, ada sop lidah.
Untuk makan siang kali ini pilihan saya.
Tidak berlama-lama, saya akan mencoba.
Pallumara sop kepala ikan kakap merah.
Kepala ikan biasanya menjadi bagian yang tidak terlalu dilirik.
Tapi di Makassar, kepala ikan justru menjadi makanan.
Yang paling diburu saat makan tiba.
Di sudut lorong wisata.
Jalan Mappanyukki, Makassar.
Berdiri rumah makan yang sudah dikenal.
Sejak lebih dari 2 dekade silam.
Sajian andalannya adalah.
Sup kepala ikan kakap merah.
Kepala ikan dimasak dengan belimbing wuluh.
Dan berbagai rempah.
Yang membuat cita rasa kaldu ikan.
Dalam kuah ini.
Menjadi tetap terjaga kesegarannya.
Nggak pernah pakai ikan bandeng.
Karena ikan bandeng banyak tulangnya.
Terus makanya ibu pakai kakap.
Biar terasa anunya juga dagingnya.
Pengunjungnya macam-macam, ada dari luar kota.
Dari luar provinsi juga ada.
Seperti dari Jawa, Jakarta, atau Kalimantan.
Aroma bawang, cabai, dan kunyit.
Memberi aroma khas yang lezat.
Daging kepala ikan yang kenyal.
Lembut, pedas, dan asam.
Penikmat makanan kepala ikan ini.
Menggunakan daging kakap merah.
Ini ada banyak alasannya.
Dikarenakan daging kakap merah ini.
Dagingnya lebih kenyal dan rasanya.
Lebih gurih dibandingkan dengan kakap putih.
Pallumara sendiri merupakan hidangan ikan yang berkuah kuning.
Nah, kuah kuningnya ini berasal dari kunyit.
Kemudian juga ada kemirinya dan rasa bawang putihnya yang terasa.
Kondimennya ada bawang goreng di atasnya dan juga ada taburan cabai rawit utuh.
Rasanya juga pasti enak sekali.
Untuk bisa menikmati satu porsi sup kepala ikan ini,
Pengunjung harus merogoh kocek
Sampai 60 ribu rupiah.
Dengan ikan kualitas ekspor harga ini cukup terjangkau.
Dan membuat pelanggan ketagihan.
Itu kita dapat rekomendasi.
Kakap, kepala kakap yang enak yang di mana?
Nah, kebetulan ada rekan dari.
Direkomendasikan ke sini dan ternyata rasanya enak.
Kuahnya ya, kuahnya tuh lebih kerasa.
Ada pedas-pedasnya dikit.
Lebih kental juga.
Menjamurnya kuliner sup kepala ikan di Kota Makassar.
Bisa jadi karena tingginya ekspor ikan kakap.
Sementara bagian kepalanya tidak diikutkan untuk dijual.
Dengan cara yang kreatif, kepala ikan justru menjadi hidangan yang lezat seperti yang satu lagi ini.

Siang kita kali ini serba makanan laut.
Kalau tadi kita sudah mencoba yang namanya Pallumara.
Sekarang saya akan mengajak Anda untuk mencoba yang namanya Palu Kaloa.
Ini seperti rawon di Surabaya karena memiliki rempah yang sama, yaitu keluak atau kepayang. Namun bedanya bukan dari daging tapi dari ikan.
Salah satu olahan kepala ikan lain yang terkenal di Sulawesi adalah Palu Kaloa.
Sesuai namanya, hidangan satu ini menggunakan kaloa atau keluak. Dengan bahan utamanya adalah ikan.
Kalau rawon itu dia pakai daging, kalau kita pakai ikan. Kalau rawon itu manis, kalau kita asam.
Karena memang dari dulu begitu, karena ikannya juga memang.
Ya.
Resep Palu Kaloa asli diracik oleh generasi pertama pemilik rumah makan yang sudah berdiri 7 dekade silam ini.
Rasanya yang segar, pas menjadi pilihan makan siang.
Memang kaya akan rempah seperti misalnya pala, jintan, kemudian cengkeh, kayu manis, daun salam, semuanya.
Berpadu menjadi satu.
Ditambah dengan bumbu keluaknya.
Dan juga rasa khas lautnya karena menggunakan kepala ikan kakap.
Jangan khawatir, meski saat jam makan berdentang selalu ramai pengunjung.
Warung makan ini menyediakan sampai 50 kg kepala ikan untuk diramu jadi palu kaloa.
Beberapa petinggi negara pernah mencicipi kuliner satu ini.
Dan hingga kini kabarnya masih banyak yang ingin terus menikmatinya.
Kalau ikannya sih kita senangnya ikan kalupalua itu.
Nah, terus ini kan jadi warung recommended ya dari keluarga.
Jadi membawa teman-teman, kebetulan rombongan dari Kalimantan Tengah.
Kita datang ke sini.
Membawa teman-teman merasakan gimana rasanya, nikmatnya ikan ini. Ya, terima kasih.
Untuk seporsi sop kepala ikan kualitas ekspor ini,
Pengunjung cukup menikmatinya dengan harga Rp40.000.
Selain kepala ikan, telur ikan dan rumput laut juga menjadi pasangan ideal.
Bagi Anda yang mencari sajian makanan serba hasil laut.